Dan melalui sambungan telepon kita sudah terhubung dengan Kepala Dinas Penerangan TNI Angkatan Udara Marsekal Pertama TNI Fajar Adriyanto di Pekanbaru, Riau.
Selamat siang, Pak Fajar.
Ya, baik, Pak Fajar, terkait dengan jumlah korban dan juga kerugian ini sebelumnya kita mendapatkan informasi bahwa tidak ada korban jiwa.
Ini ada informasi terbaru, Bapak?
Oh ya, jadi pesawat tersebut jatuhnya di sekitar 4 km dari ujung runway 36 di Bandara Sultan Syarif Kasim, Pekanbaru.
Saat ini jatuh menimpa satu rumah dan merusak satu rumah lainnya. Jadi total ada dua rumah yang rusak.
Pas rumah tersebut memang kosong keadaannya. Sehingga
Tidak ada korban jiwa. Sedangkan pilotnya sendiri berhasil melontar keluar dari pesawat dengan kursi lontar atau namanya eject.
Dan kondisinya pun selamat, sekarang masih dalam perawatan di rumah sakit.
Untuk segala macam kerugian itu TNI AU akan mengganti.
Jadi kerusakan rumah warga dan juga yang habis itu ya terbakar itu pun akan kita ganti.
Kemudian untuk kondisi pesawat total loss, rusak berat karena terbakar dan api sudah berhasil dipadamkan.
Tidak ada korban jiwa sama sekali dalam insiden ini.
Oke, berarti sudah terkonfirmasi ya Pak, tidak ada korban jiwa.
Oke, baik. Kemudian Pak Fajar,
Terkait juga dengan kondisi pesawat ini sendiri sudah ada informasi atau hasil Bapak apa penyebabnya?
Ataupun kalau misalnya belum, apa dugaan sejauh ini dari kecelakaan ini, Pak Fajar?
Sementara untuk investigasi pusat kan sedang didalami.
Jadi kalau ada kecelakaan pesawat tentu akan diselidiki lebih dalam lagi.
Baik dari pilot, hasil rekaman, kemudian data-data di lapangan, di pesawatnya, kerusakannya di bagian mana.
Nah, ini masih sedang kita dalami.
Yang jelas kejadiannya adalah saat pesawat ini pulang training atau latihan normal, latihan biasa yang sudah terjadwal.
Ketika kembali akan mendarat, nah di situlah terjadi kerusakan pada pesawat tersebut.
Sehingga hampir tidak terkendali, kemudian pilot melaksanakan keputusannya untuk keluar.
Jadi pesawat tersebut memang ada kerusakan saat akan mendarat.
Jaraknya sekitar 4 km dari ujung runway.
Oke, kemudian Pak Fajar, ini bagaimana kondisi terakhir Bapak dari Letu Aprianto?
Matthew Aprianto dalam kondisi sehat, hanya memang sesuai prosedur dia harus tetap dirawat dulu di rumah sakit.
Dilihat di ronsen kan habis keluar dari pesawat tuh dengan kursi lontar.
Itu kan tentu dilihat juga bagaimana struktur tulangnya di ronsen, kemudian pendarahannya bagaimana.
Maksudnya dalam darahnya itu ada apakah ada kejadian yang berefek samping atau tidak.
Sementara ini kondisinya masih normal, namun dia masih harus perlu istirahat di rumah sakit.
Di Rumah Sakit TNI AU Pekanbaru.
Ya baik, kemudian Pak Fajar, ini kan juga dikatakan pesawat yang jatuh pada hari ini juga ini salah satu armada tua.
Nah, kalau untuk sebenarnya untuk maintenance dari alutsista sendiri seperti apa sih, Pak?
Dan berapa banyak sebenarnya pesawat yang sudah usianya sudah dikatakan cukup tua?
Ya, jadi pesawat ini sebenarnya tidak tua ya.
Karena memang sudah digunakan untuk berbagai macam operasi oleh TNI Angkatan Udara.
Khususnya operasi pertahanan udara, operasi pengamanan dan segala macam.
Pesawat ini mulai digunakan oleh TNI AU sejak tahun 1900.
Jadi sudah generasi keempat.
Ya, generasi keempat yang lumayan canggih.
Kalau di total memang baru 25 tahun.
maksudnya dua puluh dua puluh lima tahun
Ini tidak termasuk tua sebetulnya kalau dalam kondisi pesawat.
Karena ada beberapa pesawat TNI AU juga yang lebih lama dari itu usianya.
Jadi perawatannya pun dilaksanakan dengan normal.
Sebelum terbang tadi diadakan pengecekan, kondisinya baik saat ini.
Ya Pak Fajar, kemudian juga ini kan lokasi jatuhnya berada di permukiman warga.
Nah, ini untuk proses evakuasi dari bangkai pesawat sendiri seperti apa?
Dan kemudian untuk ganti rugi sudah ada kisaran.
Berapa gitu Bapak yang akan diberikan kepada warga di sana?
Ini sedang kita hitung berapa kerugian.
jadi masih dihitung ya
Pesawat, ya untuk pesawat tentunya kalau akan evakuasi, apalagi pesawat tempur.
Ini kan di dalamnya ada beberapa katrit dan juga ada beberapa yang bisa menimbulkan ledakan atau percikan.
Nah, ini yang kita amankan dulu.
Yang penting apinya sudah padam sehingga aman bagi warga sekitar.
Dan kita juga mengelilinginya dengan polis lain.
Supaya tidak didekati oleh masyarakat.
Karena pesawat ini kan pesawat perang.
Sehingga di dalamnya pun ada berbagai macam instrumen.
Ataupun ada berbagai macam suite suite yang rahasia sifatnya.
Sehingga kita amankan dulu.
Yang penting tidak mencederai masyarakat yang sekitarnya.
Setelah itu baru kita akan angkut.
Baik, Pak Fajar Adrianto.
Terima kasih Bapak atas waktunya untuk CNN Indonesia.